Gelombang kedatangan pekerja migran Indonesia atau PMI asal Situbondo terus berdatangan Rabu pagi.
Kedatangan mereka di Surabaya langsung dijemput petugas gabungan dari Satgas dan Dinas Tenaga Kerja setempat.
Kedatangan mereka di Surabaya langsung dijemput petugas gabungan dari Satgas dan Dinas Tenaga Kerja Situbondo.
Usai pemeriksaan swab di Surabaya, para PMI ini langsung wajib isolasi mandiri di Wisma Gor Baluran yang telah disediakan pemerintah daerah.
Keluarga mereka pun dilarang menjemput untuk menghindari penyebaran COVID-19.
Pemulangan PMI asal Malaysia ini menyusul adanya deportasi besar-besaran akibat lockdown yang diberlakukan Malaysia sejak awal bulan April lalu.
Terakhir dari 128 orang yang datang, 3 di antaranya dinyatakan positif COVID-19.
Ketiganya pun masih menjalani perawatan intensif di rumah sakit.
Malaysia itu, kerajaan Malaysia akan mendeportasi atau memulangkan sekitar
Ribu PMI yang berasal dari Indonesia.
Itu pun seluruh Indonesia, entah berapa nanti Jawa Timur kebagian, itu nanti akan tetap menjadi tanggung jawab kita.
Sementara itu, Dubes RI untuk Malaysia mengungkapkan.
Banyak WNI yang ingin kembali ke tanah air terhambat exit permit atau izin meninggalkan negara.
Yang memang diperketat saat lockdown diberlakukan di Malaysia.
Yang ingin pulang ke Indonesia.
Nah, masalahnya sekarang ini untuk mendapatkan
Izin keluar atau exit permit gitu ya.
Ini sudah penuh sampai akhir Juni.
Nah, saya sudah mengirim surat kepada Menteri Dalam Negeri. Ya.
Dan juga Ibu Menlu juga sudah berkomunikasi dengan Menteri Dalam Negeri.
Agar program rekalibrasi ini bisa diperpanjang.
Tidak hanya sampai 30 Juni karena.
Sudah kehilangan mata.
Untuk mengantisipasi jumlah
Pekerja migran Indonesia yang pulang ke tanah air.
Pemerintah Kabupaten Situbondo pun menyiapkan.
5 puskesmas dan 1 Wisma Gor Baluran.
Untuk tempat isolasi PMI yang pulang.
Tim Liputan CNN Indonesia.